Tim Saber Pungli Polres Blitar berhasil melakukan operasi tangkap tangan terhadap seorang lurah yang diduga melakukan pungli pengurusan sertifikat tanah waris.
Tersangka menarik uang dalam setiap sertifikat senilai 1,5 juta rupiah yang jumlahnya mencapai 9 juta rupiah.
Kini tersangka menjalani pemeriksaan di Mapolres Blitar.
Bambang Cahyowidodo, Lurah Garum, Kabupaten Blitar dibekuk tim Saber Pungli Polres Blitar pada Jumat lalu.
Bambang terjaring OTT di rumahnya saat mengurus pemecahan sertifikat bagi waris warganya.
Dari tangan tersangka, polisi berhasil mengamankan 6 berkas berisi turunan letter C yang dipecah, ponsel, serta uang senilai 9 juta rupiah yang diduga hasil pungli.
Di depan petugas, tersangka membantah melakukan pungli.
Tersangka mengaku uang yang diamankan merupakan uang hasil pinjaman di bank yang berada di dalam tasnya.
Saya pas ketangkep itu menyerahkan apa sedang dengan berhubungan dengan pekerjaan saya.
tapi bukti bukti kecil
Lain seperti surat-surat.
Ini ada surat, kemudian banyak map di situ.
Sedang mengurus apa itu, Pak, emang?
Kapolres Blitar AKBP Slamet Waluyo menegaskan, tersangka diduga telah sering kali melakukan pungutan liar atas kasus yang sama.
Polisi telah melakukan pengintaian selama 3 bulan terakhir, hingga akhirnya berhasil melakukan OTT di rumah tersangka.
Modus yang dilakukan oleh tersangka adalah dengan menarik biaya pungutan yang
Tidak tercantum dalam tarif penerimaan negara bukan pajak kepada masyarakat yang melakukan pengurusan tanah berupa pengurusan sertifikat.
Kini oknum lurah ini harus meringkuk di sel tahanan.
Tersangka dijerat dengan UU tentang tindak pidana korupsi dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.